Hati-hati dan waspadanya yang diingatkan itu apanya nih?
Apa yang harus kita waspadai dan hati-hatikan ini, Pak?
Bahwa memang kondisinya tidak biasa-biasa saja untuk tahun 2023.
Suku pertumbuhan kita masih di 45 sampai dengan 53.
Di tengah-tengah tadi tekanannya cukup besar.
Memang bisa saja harga komoditas turun.
Permintaan juga bisa terpengaruh.
Tapi kalau kita lihat apa yang dilakukan pemerintah.
Dengan restrukturisasi di sektor riil.
Itu sebenarnya bagian daripada kita bangun optimisme.
Ya, sebenarnya kalau kita bandingkan dengan negara-negara
Di kawasan Asia, Indonesia tampaknya masih memiliki daya tahan yang relatif kuat di sini terhadap gejolak.
Pandemi kemarin ini kita pakai seperti kita belajar.
Terutama untuk efisiensi dan digitalisasi.
Jadi marketing kita nggak perlu banyak orang lagi.
Cukup satu dua orang, tapi dengan sosial medianya yang kita tingkatkan.